Curug Malela yang berada di kawasan Gunung Halu, Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat.
Menyimpan potensi wisata menarik yang layak untuk dikunjungi.
Terlebih jika musim kemarau, Curug Malela kian terlihat menawan.
Menjelajah wisata alam di Bandung, Jawa Barat seakan tiada habisnya.
Di Kabupaten Bandung Barat menyimpan sebuah potensi wisata alam.
Berupa air terjun yang menyuguhkan banyak pesona bagi para penikmat liburan dan wisata.
Destinasi tersebut adalah Curug Malela atau air terjun Malela.
Keberadaan air terjun Malela mirip dengan air terjun Niagara.
Yang berada di perbatasan Amerika dan Kanada.
Maka tidak heran jika air terjun Malela dijuluki air terjun mini Niagaranya Indonesia.
Curug Malela semakin terlihat eksotis jika pengunjung datang pada musim kemarau.
Karena air yang mengalir cukup jernih dan tampak relief bebatuan berlapis.
Namun untuk sampai ke lokasi Curug Malela dibutuhkan fisik yang prima.
Karena jalan yang harus dilalui terbilang terjal.
Udah lama rencanain tapi baru sekarang bisanya.
Alhamdulillah sampai, dan mumpung kemarau juga airnya masih bagus, tapi agak surut.
Nggak ada pijakan, tanahnya licin juga.
Curug Malela terletak di Kampung Manglit, Desa Cicadas, Kecamatan Rongga, Kabupaten Bandung Barat.
Bisa dicapai dengan 4 jam perjalanan dari pusat kota Bandung. Tresna Pamungkas,